Kalau belum terlalu kuat ya pakai berat badan sendiri.
Saya mau bungkus semuanya. Oke.
Nah, karena kan kita melihatnya.
Iya, jadi kan kayak ya lu yang pasti-pasti aja.
Namun penting untuk diingat bahwa tidak ada kata terlambat.